Untuk meningkatkan diplomasi Indonesia di dunia internasional,
Wakil Presiden Jusuf Kalla meresmikan Indonesian Agency for International Development.
Atau Lembaga Dana Kerjasama Internasional.
JK menyebut program ini mampu memperkuat kerjasama antar negara menjadi lebih efektif.
Jusuf Kalla mengatakan IndoAge juga dapat meningkatkan kerjasama ekonomi.
Serta mewujudkan amanat konstitusi untuk menjaga serta meningkatkan perdamaian dunia.
Dengan turut berperan dalam membantu negara-negara lain.
Pembentukan lembaga IndoAid juga disebut sebagai diplomasi tangan di atas.
Didampingi oleh Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Menteri Keuangan Sri Mulyani dan Kepala Bappenas Bambang Brojonegoro.
JK berharap program Indo 8 dapat bermanfaat dalam bidang kerjasama antar negara ke depannya.
menteri keuangan sri mulyani menteri keuangan sri mulyani dan kepala bapak nas bambang brojonegoro
jangan lupa like share dan subscribe channel ini